PT Transjakarta menambah jumlah armada yang akan diluncurkan Rabu sore di Balai Kota Jakarta.
Saat ini bus Transjakarta baru yang beroperasi berjumlah 1.200 unit.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri menilai jumlah armada Transjakarta idealnya mencapai 3.000 unit.
Armada baru bus Transjakarta ini untuk meningkatkan kuantitas dan kualitas pelayanan transportasi publik berbasis bus.
Bus-bus baru terdiri dari 100 bus single, minibus, bus medium, bus tingkat pariwisata.
Dan yang terbaru adalah 3 unit bus tipe dek rendah atau lower deck.
Yang merupakan bus purwarupa pengganti Kopaja dan Metro Mini di jalur reguler.
Bus lower deck seharga 2,3 miliar rupiah per unit diproduksi oleh Scania seri K yang didesain khusus untuk daerah perkotaan.
Kelebihan bus tipe deck.
Rendah adalah bertenaga 250 daya kuda dan memiliki tinggi pintu yang hampir setara dengan tinggi trotoar.
Sehingga akan mudah digunakan oleh masyarakat penyandang disabilitas dan lanjut usia.
Kami akan operasikan bulan depan dengan jumlah yang terbatas.
Kenapa? Karena bus ini bus modern, bus ini bus canggih.
Jadi semua kota besar itu mengoperasikan bus low deck atau low end.
Nah, Transjakarta akan mengoperasikan nanti di koridor dan non koridor.
Yang non koridor ini nanti kami akan arahkan untuk memakai yang low entry.
Bertahap dari mulai bulan depan, ya, Desember nanti akan datang kira-kira 25 unit lagi.
Nanti Januari akan datang 25 unit lagi, terus akan bergulir sampai bulan Mei.